Setelah video unggahan penodaan agama berupa pembakaran kitab suci Al-Quran dan
Kalimat hinaan agama tertentu di akun media @farhana_santoso_2425 viral.
Di media sosial, Polres Metro Jakarta Selatan berhasil menangkap pelaku berinisial M di
Kediamannya di Tanjung Duren, Jakarta Barat pada Senin kemarin. Dari hasil penyelidikan, motif
Pelaku melakukan penistaan agama menggunakan akun tersebut karena sakit hati. Pelaku mengaku
Pernah menjalin hubungan dengan wanita pemilik akun tersebut. Menurut polisi, M pun mengaku jika
Video pembakaran kitab suci Al-Quran di media sosial tersebut bukan perbuatan dirinya, melainkan
Pelaku hanya mengunggah ulang video penistaan agama dari media sosial lain. Setelah kita amankan, kita
Memperoleh keterangan dari hasil pemeriksaan, ternyata.
Ini akibat dari didahului dengan hubungan dekat dulu atau hubungan intim dulu, kemudian.
Muncul ketersinggungan dan akhirnya dengan maksud untuk membalas dendam atau membalas sakit hati.
Karena perbuatannya, pelaku dijerat Undang-Undang ITE dengan ancaman hukuman 6 tahun penjara.
Sebelumnya, pemilik akun @farhana_santoso_2425 yang merupakan seorang
Wanita berinisial F mengaku sudah tidak memegang akun Instagram tersebut sejak 2020 saat mendatangi.
Mapolres Metro Jakarta Selatan pada Senin 24 Mei 2021, F menyebutkan ada dugaan akunnya diretas.
Selain mengunggah konten yang mengandung dugaan penistaan agama, pelaku juga telah
Mengunggah konten yang mengandung unsur asusila. Tim Liputan CNN Indonesia.